Kalau saya melihat pertemuan G20 tempo hari yang di Itali, suasana persidangannya.
Fasilitas yang dipakai itu yang di sini saya kira lebih baik menurut saya suasananya.
Aksesorisnya dengan ciri kearifan lokal Bali juga sangat bagus. Dan menurut saya itulah suasana yang membedakan dengan negara lain.
Di Bali itu mendapat tes kearifan lokal yang sangat kuat suasana pertemuannya sehingga sangat hidup.
Sehingga para peserta saya mendapat laporan bahwa sangat bergairah dan antusias mengikuti jalannya pertemuan tersebut.
Karena begitu terpesona melihat acara.
Para peserta disuguhi juga dengan tarian senian Bali lengkap dan juga penyanyi musisi yang sangat sangat berkualitas.
Para peserta waktu itu luar biasa responnya. Saya hadir langsung.